Aksi dukungan moral akan nasib etnis Rohingya di Myanmar terus bergulir.
Desakan agar pemerintah Indonesia bersikap tegas atas sikap pemerintah Myanmar pun terus diserukan.
Padahal sejauh ini diplomasi bilateral Indonesia terhadap Myanmar telah dilakukan.
Sejauh mana peran Indonesia bisa mengubah kebijakan Myanmar atas warga Rohingya?
Di tengah adanya kebijakan ASEAN yang tidak memberikan ruang bagi anggota ASEAN lain.
Untuk melakukan intervensi politik bagi negara ASEAN.
Tragedi kemanusiaan Rohingya menjadi tema editorial view kita hari ini.
Karena ya pemerintah juga paham bahwa sentimen apa namanya, sentimen kekerabatan Indonesia.
Dengan penganut agama Islam lain di luar negeri sana.
Terutama yang dalam tanda kutip tertindas itu sangat kuat.
Contoh kata Palestina, kita juga punya pengalaman sebelumnya di Chechnya.
Ada di Bosnia, di lain tempat lainnya.
Nah, ini kemudian yang.
Mungkin membawa kesadaran bahwa harus ada gerakan yang lebih konkret.
Dan itu sudah dilakukan oleh Menlu dengan datang ke sana.
Bertemu langsung dengan Aung San Suu Kyi.
Dan kemudian ya upaya-upaya terus dilakukan.
Tapi kan kita tidak punya daya tekan apa pun.
Bayangkan saja negara sebesar Myanmar menolak PBB kok.
Untuk mendatangkan timnya melakukan investigasi di sana.
Jadi ya upaya-upaya diplomasi yang dilakukan rasanya sih sudah memberikan.
Keyakinan kepada kita bahwa pemerintah menjalankan amanat.
Dalam tanda kutip keinginan masyarakat Indonesia.
Agar ada peran pemerintah Indonesia di situ untuk bisa menuntaskan.
Menyelesaikan masalah ini.
Sejauh ini yang dilakukan pemerintah adalah komunikasi bilateral.
Dengan soft diplomasi memberikan bantuan.
Bahkan yang saya dapat referensi beberapa Indonesia.
Sudah bisa membuat rumah sakit, sekolah di kawasan Rakhine.
Anda melihat ini merupakan salah satu strategi yang justru sangat signifikan.
Untuk memberikan pemahaman tentang keberadaan etnis Rohingya.
Bagi warga Myanmar maupun pemerintah Myanmar, Bang?
Ya, barangkali sebenarnya ini merupakan upaya konkret yang dilakukan.
Itu pasca konflik 2012 ya kalau nggak salah ya.
Jadi pemerintah SBY waktu itu mencoba untuk melakukan itu.
Dan kemudian muncullah rumah sakit dan sekolah-sekolah itu.
Tapi jangan.
Jangan menuntut terlalu banyak dari pemerintah.
Artinya pemerintah juga punya keterbatasan.
Kita sama Myanmar sepadan gitu ya di ASEAN.
Dan di lingkungan negara ASEAN sendiri.
Kalau misalnya kita mau sama-sama ada Malaysia di situ.
Ada Brunei di situ, mereka tidak bergerak.
Yang bergerak hanya kita.
Sebenarnya kan kalau misalnya atas nama kedekatan agama gitu.
Bisa aja kita menggandeng Brunei, menggandeng Malaysia untuk bisa bergabung.
Tapi kan faktanya dua negara itu tidak melakukan apa pun.
Nah, yang menarik di sini justru impact yang muncul dari kasus Rohingya di dalam negeri.
Ada sebagian, ada dua.
Cnn Indonesia melihat ada dua paling tidak gerakan.
Yang pertama, gerakan yang benar-benar simpati ya.
Benar-benar simpati atas apa yang terjadi di Rohingya.
Dan sebagian lagi yang memanfaatkan isu ini untuk kepentingan-kepentingan.
Yang macam-macam seperti yang disitir oleh Kapolri.
Yang mengatakan bahwa ini kemudian dipakai sebagai komoditas untuk menyerang kembali pemerintah dan lain sebagainya.
Faktanya sih mayoritas hanya sekedar prihatin saja gitu.
Jadi nggak semuanya isu soal Rohingya ini dimanfaatkan untuk kepentingan politik menyerang pemerintah.
Ya, tapi kalau kita melihat bagaimana sekarang tiba-tiba simbol-simbol agama Buddha kembali lagi menjadi sebuah hal yang dianggap sebagai bentuk ancaman.
Mungkin seperti itu, seperti Candi Borobudur sendiri.
Anda melihat apakah akan ada gesekan gesekan ini semakin menjadi sebuah friksi yang akan perlu diwaspadai?
Kalau misalnya dilihat itu hanya sebagian orang dan ketika dilokalisir gitu ya, diberikan kesadaran bahwa.
Ya itulah ada pihak-pihak yang berusaha untuk memainkan ini untuk kepentingan-kepentingan tertentu gitu ya.
Tapi rasanya sih tidak. Kalau kita lihat teman-teman dari agama Buddha juga sudah menyampaikan.
Keprihatinannya juga mengutuk kasus ini dari Sabang sampai Merauke. Di Aceh kemarin bahkan kelompok Buddha di sana mengutuk Ashin Wirathu.
Itu biksu yang selalu nongol tuh di mana-mana di sosial media sebagai personifikasi umat Buddha yang kemudian dalam tanda kutip memerangi Rohingya gitu.
Itu artinya sebenarnya di dalam negeri sih nggak ada masalah.
Banyak kan orang prihatin ya semata-mata hanya keprihatinan mereka terpinggirkan dari rumah mereka itu saja gitu.
Ya, kalau Anda melihat kalau pemerintah sudah melakukan langkah diplomasi.
Kemudian juga Kapolri sudah memberikan sikap tegas terhadap aksi-aksi yang disinyalir akan menimbulkan friksi horizontal dengan para pemuka agama maupun pemilik agama lain.
nah anda lihat pemerintah harusnya seperti apa nih sekarang
Harus ada tanggapan yang lebih serius nggak terhadap aksi-aksi yang boleh jadi setiap hari makin.
Kalau ditanggapi akan semakin besar gitu.
Kalau ditanggapi akan semakin besar. Itu kan kemudian ada saja.
Ya, pemerintah itu kan punya kekuasaan yang lebih besar ketika itu dilakukan, di exercise seperti itu.
Jadi nanti akan ada playing victim, kemudian mendulang simpati dan.
Ya itu dikontrol dengan apa namanya, dengan persuasi saja, nggak terlalu mengganggu sih sebenarnya menurut saya.
Saya coba ingin kembali menyoroti ASEAN sendiri nih Bang, peranannya seperti apa.
Dengan piagam ASEAN tadi tahun 1967 itu tidak memberikan ruang buat negara-negara ASEAN itu melakukan intervensi politik.
Jadi kesannya ASEAN itu benar-benar seperti hanya sebuah komunitas yang sifatnya tidak ada sesuatu yang bersifat politik, tidak ada sesuatu.
Sebenarnya yang harus yang pertama bisa dilakukan oleh ASEAN adalah kemudian atas nama ASEAN ya.
Selama ini kan hanya Indonesia yang bergerak saja, tapi ASEAN-nya tidak begitu ya.
Tapi ASEAN pun hanya sekedar bisa ngobrol saja. Karena Suu Kyi pun sebenarnya di dalam negeri itu serba salah rasanya gitu.
Karena dia secara de facto memimpin Myanmar, tapi sesungguhnya kekuasaan.
Administratif struktural itu bukan di dia gitu.
Masih ada kekuatan militer yang mandiri yang bisa digerakkan oleh pemimpinnya untuk melaksanakan hal-hal yang diperintahkan oleh pemimpinnya.
Jadi ada apa namanya? Ada kesulitan ruang gerak buat Suci sendiri.
Ditambah lagi memang dalam sejarah Rohingya ini memang orang buangan gitu loh. Ketika
Ketika deklarasi negara Myanmar, Aung San, ayah dari Suu Kyi.
Mendeklarasikan negara ini, mengundang semua etnik untuk menandatangani perjanjian bersama gitu ya.
Satu-satunya yang tidak diundang ya dari komunitas Rohingya.
Jadi sebenarnya perjalanan kasus ini jauh ke belakang.
Jauh ketika ada kerajaan Burma dan kerajaan Arakan gitu ya.
Dan ya itu kemudian direpresentasi dengan Buddha dan Muslim.
Kemudian muncullah Rohingya yang secara fisik berbeda dengan orang Burma kebanyakan.
Agamanya berbeda dan sejak tahun 80-an dinyatakan sebagai orang atau komunitas tanpa kewarganegaraan gitu.
Burma nggak mengakui mereka sebagai warga negara, apalagi negara lain gitu ya.
Nah, itu yang sebenarnya muncul, yang terjadi.
Kalau eskalasinya makin tinggi, seharusnya Dewan Keamanan PBB yang bisa melakukan aksi ini.
Dengan mengirimkan pasukan perdamaian.
Menentukan apa namanya kondisi parameter parameter sehingga mereka bisa hidup dan bertahan.
Atau dijadikan sebagai tempat pengungsian.
Tapi kan kejadian seperti ini bukan kejadian satu-satunya.
Kita kenal Kurdistan, negara yang sebenarnya ada tapi kemudian karena revolusi dunia dan lain sebagainya.
Negara itu kan ada di antara Turki, Iran.
yang kemudian pada akhirnya hilang

Muncullah orang Kurdi.
Orang Kurdi ini bahkan sebenarnya kalau dikatakanlah di Turki yang sama-sama Sunni gitu ya.
Bukan hanya sama-sama Islam, tapi sama-sama Sunni, tapi tetap berperang gitu ya.
Dan kondisi semacam ini bisa saja terjadi di Rohingya.
Butuh komitmen yang lebih besar lagi dari komunitas internasional terhadap kasus ini.
Karena selama ini masih banyak apa namanya.
Masih banyak orang yang ya tidak menganggap Myanmar negara kecil dan Rohingya itu mungkin dianggap komunitas yang tidak terlalu.
Apa namanya, tidak terlalu signifikan untuk dilihat.
Hanya isu kemanusiaan saja.
Bahkan lembaga lembaga pers dunia, kantor-kantor berita dunia itu nggak semuanya memberitakan tentang.
Terkait dengan pemberitaan sendiri untuk CNN Indonesia bagaimana nih Bang Vito? Kita akan.
Kita akan tetap berusaha untuk menyampaikan karena begini, satu-satunya yang memberikan kondisi.
Yang pertama begini, kita berusaha untuk melihat ini secara jernih.
Sekali lagi CNN Indonesia selalu dengan komitmennya untuk melihat segala sesuatunya secara jernih.
Dan kita mengatakan bahwa ini bukan krisis, bukan konflik agama.
Tapi konflik yang jauh lebih kompleks dari itu.
Ada unsur etnisitas di situ, ada unsur bahkan ada sinyalemen yang mengatakan bahwa.
Bagian yang dikuasai oleh orang-orang Rohingya ini adalah tanah yang subur.
Di dalamnya ada minyak, ada barang tambang, dan sebagian tanahnya itu juga sudah diarahkan untuk diinvestasikan.
Jadi ada elemen sosial budaya, ada elemen etnisitas di situ, ada elemen agama, ada elemen ekonomi.
Jadi ini kompleks sebenarnya.
Nah, itu dulu yang kemudian kita tetapkan bahwa ini.
Kita nggak mau ditarik ke sentimen agama gitu ya.
Nggak sesimpel itu sebenarnya.
Sama seperti kejadian-kejadian katakanlah Bosnia, katakanlah Rwanda begitu ya.
Agama kemudian menjadi faktor yang kemudian gampang dikipasin.
Tapi lebih dari itu banyak faktor yang melingkupi isu ini begitu.
Itu sih rasanya. Kita akan tetap komit untuk memberitakan ini kepada publik.
Baik, terima kasih Bang Vito untuk waktunya di editorial hari ini.